Aduh, berapa puluh tahun lalu dia adanya di depan.
Dan jam-jamnya terjadinya yaitu di arus balik tadi.
Dan Yenti Garnasih, pakar pidana pencucian uang Universitas Trisakti.
Nah, approach-nya itu sudah dibangun, ya, sudah disiapkan koridornya.